Beralih ke berita lainnya, Polda Metro Jaya telah menetapkan tiga tersangka dalam kasus dugaan pengaturan skor pertandingan sepak bola di Liga 3.
Terakhir, anggota Komite Eksekutif PSSI Johar Ling Eng ditangkap Satgas Anti Mafia Bola di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Polda Metro Jaya pun membeberkan peran Johar dalam pengaturan skor sepak bola Indonesia.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono mengatakan,
Di Jawa Tengah, Johar Lin Eng mampu mengatur penempatan suatu klub sepak bola untuk masuk grup yang telah ditentukan.
Biasanya klub yang sudah membayar akan ditaruh di grup yang persaingannya ringan.
Argo melanjutkan, Johar Ling Eng juga mampu mengatur jadwal pertandingan sampai menentukan siapa wasit yang akan memimpin pertandingan.
Argo menjelaskan dalam menentukan wasit yang akan memimpin, Johar Lin Eng berkoordinasi dengan tersangka Prianto, mantan anggota Komisi Wasit.
Melalui Prianto inilah wasit yang biasa diajak berkompromi akan dipilih memimpin pertandingan.
Selain Prianto, polisi juga menangkap Anik Yuni Artikasari, anak dari Prianto yang berprofesi sebagai mantan wasit futsal.
Dan juga asisten pelapor Lasmi Indrayani, manajer Persibara Banjarnegara.
Anik berperan mengumpulkan uang dari pelapor yakni Lasmi Indrayani.
Untuk dibagikan kepada pihak-pihak yang turut serta dalam pengaturan skor sebuah pertandingan.
Jawa Tengah itu ya. Jadi dia itu bisa menentukan klub itu ada di kelompok siapa, kelompok mana. Misalnya ada klub, ya, ada 28 klub, ada 4 grup misalnya gitu ya. Jadi dia bisa menentukan yang dia pilih itu kelompok mana, yang sudah komunikasi dengan dia nanti ditaruh di grup yang ringan. Kemudian untuk yang tersangka A ini kan anaknya, ini adalah wasit futsal dia, wasit futsal. Nah, peran
Dia adalah asisten daripada pelapor yang ada di Banjarnegara. Kemudian dia menerima juga uang dari pelapor, itu dari pelapor. Jadi intinya bahwa setiap pertandingan itu mengeluarkan uang, ya, mengeluarkan uang antara
Juta sampai 200 juta setiap pertandingan. Jadi di sana nanti akan dibagi. Ya.
Yang terima itu nanti si A ini, kemudian dia dikirim ke P.
P itu nanti yang akan ngirim juga ke J.